Belanja saat Ramadan memang jadi momen yang sangat menyenangkan.
Tapi tahu nggak sobat, konsumsi yang dilakukan selain berdampak positif pada perekonomian,
Bisa juga beresiko memengaruhi angka inflasi nasional.
Jadi gini sobat, budaya Ramadan di Indonesia selalu identik dengan momen kebersamaan dan tradisi berbagi.
Bulan penuh berkah ini tak hanya menjadi momen spiritual, tetapi juga berkontribusi bagi pertumbuhan ekonomi nasional.
Hal ini tercermin melalui pola peningkatan konsumsi masyarakat yang signifikan selama momen Ramadan dan Idul Fitri.
Seperti yang Sobat ketahui, momen Ramadan di Indonesia sudah menjadi budaya yang tak bisa dipisahkan.
Dari hal-hal seperti aktivitas mudik, bukber, belanja baju baru, hingga berbagi salam tempel.
Momen ini tentunya jadi hal yang sangat ditunggu-tunggu bukan hanya oleh umat muslim,
Tetapi juga semua agama dan etnis, karena di momen ini menjadi kesempatan yang baik untuk menggerakkan roda perekonomian.
Tapi di sisi lain, peningkatan pola konsumsi di satu waktu tertentu dapat menimbulkan resiko terjadinya inflasi atau kenaikan harga.
Karena adanya ketidakseimbangan antara banyaknya permintaan dengan jumlah persediaan yang ada.
Badan Pusat Statistik, konsumsi masyarakat di Indonesia biasanya meningkat selama Ramadan dibanding bulan-bulan lainnya.
Peningkatan ini terutama terjadi pada sektor makanan, minuman, dan pakaian.
Di sinilah peran Bank Indonesia bersama pemerintah dalam menjaga dan memastikan agar tingkat inflasinya tetap terkendali sesuai kisaran target yang sudah ditentukan.
Melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP.
Sinergi lintas lembaga yang tergabung dalam tim.
Pengendalian Inflasi Pusat dan Daerah atau TPIP dan TPID.
Bekerja sama dalam menjaga stabilitas harga pangan demi mencegah gejolak inflasi yang mungkin terjadi akibat perubahan pola konsumsi selama Ramadan.
Salah satunya dengan memastikan ketersediaan pasokan dan kelancaran proses distribusinya.
Gak cuma itu Sobat, Bank Indonesia juga terus berupaya dan berinovasi supaya inflasi tetap terjaga.
Melalui kebijakan dan instrumen moneter yang mendukung stabilitas.
Kalau kita ikut berperan juga nggak?
Tentu Sobat, kolaborasi Bank Indonesia dan pemerintah kan sudah berjalan.
Kolaborasi antara Bank Indonesia, pemerintah, dan Sobat Rupiah juga penting untuk dilakukan.
Sebagai pelaku ekonomi, sobat harus selalu bijak dan waspada saat melakukan konsumsi.
Ketahui perkembangan inflasi nasional sebagai panduan agar sobat melakukan konsumsi sesuai kebutuhan dan kemampuan.
Jangan lupa cermati dan pahami setiap kebijakan yang ditempuh Bank Indonesia.
Dan pemerintah agar sobat semakin terbantu dalam mengambil keputusan ke depan.
Saling mendukung dan memahami peran kita dalam menjaga stabilitas ekonomi adalah langkah awal untuk mencapai masyarakat yang lebih sejahtera dan berkelanjutan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.